Warga Maumere NTT sempat alami kepanikan.
Sesaat setelah gempa magnitudo 7,4 terjadi.
Warga berusaha lari ke tempat yang lebih tinggi.
Informasinya disampaikan jurnalis Trans 7 Rifa Pahlevi berikut ini.
Baik, ini kami berada di Bukit Lirikela, sebelum Bukit Nilo.
Ini 3 km dari kota Maumere.
Kondisinya sekarang di atas sudah macet sekali.
Karena kendaraan sudah mulai naik ke atas.
Kendaraan-kendaraan besar, kendaraan sepeda motor.
Termasuk mobil-mobil bak pengangkut air bersih.
Dan juga pengangkut ibu-ibu dan juga anak-anak.
Kami masih berusaha untuk menuju ke kampung-kampung terdekat.
Untuk melihat situasinya.
Karena masih ada banyak sekali warga yang belum dievakuasi.
Ada di Kota Maumere.
Walaupun peringatan dini tentang tsunami sudah dicabut.
Warga di beberapa kabupaten.
Kami dapatkan informasi dari warga yang menelpon.
Tetangga dan juga kerabatnya di kabupaten-kabupaten lain.
Kami mendapatkan informasi bahwa tsunami juga terjadi.
Di kabupaten di sebelah-sebelah Maumere.
Kami melihat ada beberapa petugas di sini.
Kemudian warga berkumpul di kebun.
Untuk menghindari berada di bawah bangunan.
Jika terjadi gempa-gempa susulan.
Beberapa mobil pengangkut air bersih juga sudah datang ke atas.
Untuk menyuplai air bersih bagi warga yang mengungsi ke atas bukit.